Makasih, Bang Ojak.
Iya, sama-sama. Eh, nih udah tahu belum?
Soal apa, Bang Ojak?
Di daerah sini mau dibangun jalanan.
Jadi dari pangkalan sampai ke sini mau digusur.
Termasuk kontrakan ani juga kena gusur.
Silahkan masuk, Bang.
Silahkan duduk, Bang.
Buat Om Herman.
Sebentar ya, Bang.
Ini kopinya, Be.
Pak Odi mau ngopi juga?
Makasih, gak usah.
Mbak Surti baru aja minum kopi.
Di warung Mang Salim.
Kontrakan di Babe masih ada yang kosong nggak?
Masih ada. Buat siapa?
Gue dengar si Rojali saudara lo tahun ini mau naik haji.
Ntar keburu meninggal.
Lo lihat tuh deh.
Lo lihat tuh nih.
Dia datang cuma mau manas-manasin doang.
Sabar gue udah kebanyakan di buat si Murad.
Lah, katanya mau nanyain kontrakan.
Nanti aja dulu.
Ah, morot sini.
Gimana, masih repot dengan pesanan kuenya?
Ya, sejak Yanti kagak kerja di sini lagi.
Jadi rada repot.
Loh, kenapa tidak diajak lagi aja dia kerja di sini?
Ya gitu deh, Bang.
Yantinya kagak bisa.
Kan kagak ada yang jagain anaknya di rumah.
Suaminya sekarang udah kerja.
Padahal si Yanti kerjanya bagus.
Om Herman, tehnya diminum dulu.
Ya, Tat. Makasih.
Silahkan diminum, Bang.
Bisi.
SMS dulu ya.
Mai, abang pamit dulu ya.
Makasih banyak ya.
Tadi Om Herman usul sama emak.
Katanya emak disuruh bujukin Yanti lagi supaya mau kerja di mari.
Menurut lu gimana?

Catur, Pak Odi? Enggak, Mot. Saya boleh nggak?
Kamu. Buat apaan, Podi? Saya ada keperluan genting, Mot, mau nelpon si

Tahu Bapak buntutin terus marah gimana? Halo, Pak? Halo? Halo? Masya Allah, Pak, Pak. Ulu ulu, kenapa sih Entis teh? Kan saya teh mau ngebantu temennya. Eh, malah marah.
Sama saya, Mot. Pak, buat saya udah belum? Udah nih. Ah, iya, bukannya terima kasih, malah marah-marah. Bapak lu kenapa, Tis? Bapak saya.
Lihat orang yang nyebar paku di jalan.
Terus sama bapak saya diikutin sampai rumahnya.
Sekarang bapak lu ke mana?
Gue mau minta bapak lu buat nunjukin di mana rumah orang itu.
Biar gue labrak sekalian.
Gak usah atuh, Pur.
Lah tapi kan gue rugi uang, rugi waktu.
Tapi jangan ajak-ajak bapak saya ya, Pur.
Makasih, Bang Ojak.
Eh, ini udah tahu.
soal apa bang ojak
Di daerah sini mau dibangun jalanan.
Jadi dari pangkalan sampai ke sini mau digusur.
Termasuk kontrakan ani juga kena gusur.
Ya, kok gitu sih?
Aku kan capek pindah-pindah terus.
Di sini juga aku baru beberapa bulan.
Masa aku harus pindah lagi?
Ya harus pindah nih.
Emangnya mau tidur di jalanan?
Det.
Buburnya.
pindah pindah aja nih
Bis.
Eh, Det, besok-besok sebelum berangkat, lu siapin tuh duit kembalian.
Jangan nyusahin temen.
Lu lihat Pak Odi gak?
Mau ngapain lu nyariin Pak Odi?
Pak Odi katanya lihat orang yang nyebar paku.
Lu ikut gue deh ngelabrak orang itu.
Ngapain sih, Pur? Kagak usah.
Kalau lu bikin dia kapok, lapor polisi, biar polisi yang ngurus.
Percuma punya temen lu.
Tat, lo tunggu yang jemput ya.
Si Pur katanya mau ngelabrak orang yang nyebar paku di jalan, Jak.
Iya, tadi gue juga ketemu di jalan.
Saya udah larang, Jak.
Tapi Purnya nggak mau.
Sama, gue juga udah ngelarang.
Tapi bukannya nurut malah ngajak gua.
Udahlah biarin, udah gede ini.
Ada apa, Mas Pur?
Anterin saya ke rumah orang yang nyebar paku, Pak.
Nggak mau sama takut dimarahin sama si Entis.
Pak Odi nggak usah takut.
Ntar kalau ada apa-apa, ada saya.
Sebentar tuh saya masukin di sepeda.